Hah, emangnya enak loh Reva.
Bokap lo, aki-aki tua ini, ABG tua.
Bakal gue bikin jauh dari lo, Reva.
Biar lo tahu rasanya jauh sama orang yang sangat lo cintai.
Gino kok baik banget.
Tante, aku sama Raya mau pamit pulang dulu ya.
Soalnya kan udah malam juga.
Iya deh, mendingan lu balik udah malam.
Agak baik kan malam-malam perempuan sama laki jalan.
Kagak boleh jalan malam-malam ya.
Ya Tante, aku pamit ya, aku juga mau pulang. Yan, kita pulang.
Lo cepet sembuh, Yan. Katanya mau ikut futsal lo.
Rai, Mon, makasih banyak ya.
Maaf nih gue udah ngerepotin lo berdua.
Gini nih Tan, nih anaknya Tan suka lebay.
Maksudnya bukan sekarang ngerepotinnya, Mon.
Orang udah bawain makanan, sekarang minta hadiah.
Kagak bisa begitu.
Kalau nggak ngerepotin bukan Ian ya.
Yaudah deh, Tante, pamit dulu ya.
Yan pulang ya.
Ntar kalau misalkan Mas pulang, siapa yang nemenin aku ke toilet?
Iya, Be. Kamu nginep lah di sini.
Emangnya kamu tega?
Ninggalin Adriana dalam keadaan kayak gini.
Mama minum dulu, Mama taruh.
Taruh di meja, aku nggak mau minum.
Gak nginep di sini, gak temenin aku.
Adriana, bukan begitu.
Mas harus pulang karena kasihan Reva.
Reva nanti sendirian di apartemen.
Mas gak mikir aku di kamar sendirian.
Seharusnya suaminya nemenin istrinya di kamar.
Lagian kan kalau Reva ada Surti di rumah.
Mas. Di apartemen.
Ya pasti dijagain Surti lah.
Aduh, pakai topi lagi, aku beneran gak mau minum.
Gak mau apa-apa.
Jangan gitu dong.
Aku cuma mau Yasmin nemenin aku lagi sakit.
Wajar gak sih manja masalah?
Kalau salah bilang.
Be, tolonglah kamu nginep di sini.
Lagi pula lihat-lihat juga keadaannya Adriana.
Mama kan gak pernah maksa kamu tinggal di sini.
Tapi kan sekarang dia benar-benar butuh kamu.
Dan dalam keadaan yang lemah kayak gini.
Mama juga gak tega ngeliatnya.
Be mau keluar sebentar.
Ya, insya Allah.
Dasar ABG tua labil.
Ini lauk terakhirnya, asik.
Finally, selesai juga ya, Bi ya.
Iya, ini makanannya banyak banget.
Pasti papi bakal suka.
Papi cuma mau ngasih informasi.
Kalau papi nggak jadi pulang ke apartemen.
Kenapa, Pi?
Reva udah masak banyak loh buat makan papi nanti.
Menginap di rumah Mama Adriana.
Jadi papi harus jagain Mama Adriana.
Kamu gak apa-apa kan?
Ya udah deh, Pi.
Yaudah, sekarang kamu istirahat.
Jangan tidur malam-malam ya.
Papi juga mau istirahat, sayang.
Papi nggak jadi pulang nih hari ini.
tapi kayaknya nginep di rumah adriana
Adriana. Tuan.
Teh nginep di rumah si nyomud.
Kok bisa?
Gak tau juga deh, Bi.
Hah, emangnya enak loh Reva.
Bakal gue bikin jauh dari lo, Reva.
Biar lo tahu rasanya jauh sama orang yang sangat lo cintai.

Gino kok baik banget ya sama gue.
Apa dia cuma kasihan ngeliat kondisi gue?
Bel, gue ini cuma mau ngomong sama lo sebagai temen ya.
Apa pun nanti yang terjadi sama lo.
Lo tuh harus kuat, Bel.
Lo harus bisa kuat dan semangat.
Karena banyak orang yang di sekitar sana.
Yang hidupnya lebih menderita dari kita.
Dari apa yang kamu alamin sekarang, Bel.
Kamu lihat mereka.
Mereka punya semangat yang kuat untuk bisa jalan lagi, Bel.
Dan gue yakin lo juga punya semangat yang sama.
Semangat ya, Bel.
Eh, geus balik.
Kok cepet baliknya?
Nggak lama-lamain aja jalan-jalannya gitu.
Ya jangan juga lah tante.
Kasihan Bella juga harus istirahat. Ya.
Iya juga sih.
Ya sok atuh.
Tante teh mau beli cemilan sebentar.
Kamu bisa temenin Neng Bella sebentar nggak?
Dan kalau bisa sih ya sebenarnya.
Tante tuh pengen minta kamu kalau bisa temenin.
Temenin tante juga.
Neng Bella di dieu semalaman gitu.
Soalnya kadang-kadang susah tidur.
Susah tidur teh.
Sementara tante teh kudu tidur ya.
Kalau nggak kan maka ratu endorse ya.
Jadi keriput, celong gitu.
Ya si Bellanya ngajak ngobrol wae.
Maksudnya temenin di dieu.
Maaf banget ya, Tante.
Tapi aku harus buru-buru pergi juga.
Karena lagi ada urusan lain.
Ya, teu nanaon lah kalau gitu.
Bella istirahat deui.
Bisa?
Ih, kamu teh meni kuat pisan.
Aduh, aduh, aduh, sok.
Tah, tah, diamankan.
Lah, kursi rodana.
Ya, terima kasih banyak ya, Gino.
ya ya bella kalau gitu aku pelan dulu ya
Pulang dulu ya.
Ya, makasih Gino, makasih ganteng.
Udah kasep, hatinya juga kasep.
Jangan, Suster situ aja dulu, situ aja.
Saya mau beli cemilan sebentar.
Aduh, tidak bisa diem ya cacingannya susternya.
Enggak, teu lama.
Bentar ya, Neng.
Si Melani mana deui?
Aduh, nah geuningan kruyuk-kruyuk wae euy.
Kudu bikin cembokur ya.
Sok atuh, Keti.
Satu endorse primadona beraksi.
Isnin Monday sudah datang deui rek.